Pernah mengamen selama sekitar 10 tahun, seorang gadis di Surabaya, Jawa Timur ini mampu menjadi lulusan terbaik Universitas Airlangga pada September 2019 yang lalu.
Perempuan bernama Noviana itu lulus dengan indeks prestasi kumulatif 3,94, sekitar 0,04 lagi menuju cum laude ya.
Dan Noviana menyebut keterbatasan ekonomi tidak menghalangi semangatnya dalam meraih cita-cita.
Jadi kita baru boleh ngamen ke jalan tuh kalau kita udah pulang sekolah, tidur siang dulu, makan dulu, baru kita boleh ngamen di jalan kayak gitu.
Dan walaupun kita ngamen di jalan ya kan, kita itu nggak pernah, namanya juga anak kecil itu nggak pernah kita ngerasa sedih.
Jadi ya banyak sih dari dulu merasa kita dieksploitasi atau apa, enggak, itu sebenarnya emang kita anak-anaknya sukarela kita bantu keluarga kayak gitu.
Keterbatasan ekonomi membuat Noviana bersama kakak-kakaknya pernah mengamen.
Hal itu mereka lakukan setelah ayahnya mengalami kecelakaan kerja dan beralih menjadi tukang becak.
Sehari-hari sepulang sekolah, Noviana mengadu nasib di jalanan.
Resikonya tak hanya debu dan tatapan sinis, tapi juga pernah berkali-kali diciduk oleh Satpol PP.
Hal itu Noviana jalani sejak taman kanak-kanak hingga sekolah menengah pertama.
Sekitar tahun 2006, Noviana berhenti mengamen.
Setelah bertemu Wali Kota Surabaya kala itu, Bambang Deha.
Ia kemudian fokus di bangku sekolah menengah atas dan sibuk dengan kejuaraan panahan.
Hadiahnya ia kumpulkan untuk biaya kuliah ditambah beasiswa dari salah satu perusahaan.
Kerja keras Noviana mengantarkannya kuliah di Fakultas Hukum Universitas Airlangga.
Sambil kuliah, ia juga aktif membantu pekerjaan di sebuah kantor advokat dan bergabung di lembaga bantuan hukum khusus anak hingga kini.
Pada September 2019, Noviana akhirnya bisa lulus dan menjadi wisudawan terbaik dengan indeks prestasi kumulatif 3.
2,94. Kita harus bersyukur. Karena sekurang-kurangnya apa pun kita, kalau kita bisa mensyukuri apa yang kita miliki, kita nggak akan kekurangan.
Soalnya kaya miskin itu bukan urusan harta, tapi kaitan mental dan hati kita.
Mengetahui anaknya mengamen, orang tua Noviana sebenarnya tak sampai hati.
Namun karena tekad Noviana sudah bulat, orang tuanya merelakan asalkan Noviana tak meninggalkan pendidikan.
Tapi orang tua ini nggak menunjukkan ekspresi susah, sedih, jangan sampai kelihatan.
Jadi isinya kita itu mendongkrak semangat anak itu ada terus.
Di situ saya nggak sampai putus asa.
Misalnya saya ada kejengkelan, anu nggak kuat ya ibunya ini.
Yang saya suruh.
Jadi kerjasama gitu.
Noviana telah mengantongi beasiswa dari mantan Wali Kota Surabaya Bambang Deha untuk studi magister di kampus yang sama, Universitas Airlangga.
Jika pendidikannya sudah tuntas, ia bercita-cita ingin menjadi hakim.
Marindora, Andreas Wicaksono, Surabaya. Ya, meskipun dengan keterbatasan ekonomi ya, Alfian, Noviana ini pantang menyerah.
Sang mantan pengamen ini mampu menjadi salah satu wisudawan terbaik di Fakultas Hukum Universitas Airlangga Surabaya.
Bahkan kini Noviana katanya tengah mempersiapkan kuliah S2-nya.
Oke, dan kini sudah hadir bersama kami sang mantan pengamen Mbak Noviana.
Untuk berbagi kisah inspiratif kegigihannya dalam menuntut ilmu.
Pertama-tama kita ucapkan selamat ya sudah meraih lulusan terbaik predikat.
Luar biasa. Banyak.
Di September 2019 kemarin.
Oke, gimana sih ceritanya gitu? Perjalanannya itu seperti apa?
Pada waktu itu sempat mengamen, kemudian 2006 berhenti ya sebagai pengamen.
Bagi-bagi waktu sampai akhirnya menjadi lulusan terbaik.
Ini gimana ceritanya dulu?
Ya, dulu itu kan ngamen di jalan karena memang orang tua saya lagi sakit.
Dan becak yang bapak pakai buat mencari uang itu dicuri sama orang waktu itu.
Jadi akhirnya kakak-kakak saya, itu awalnya kakak-kakak saya aja yang.
Turun ke jalan gitu.
Jadi terus kita kan seneng gitu kalau bisa bikin orang tua seneng gitu kan.
Akhirnya aku ikut ngamen.
Dan dilarang sebenarnya sama orang tua.
Itu umur berapa kalau boleh tahu?
Itu masih TK.
Dilarang, cuman karena aku maksa ya.
Takutnya orang tua kan kalau kita tidak diizinkan malah di belakangnya itu kan malah resiko ya.
Kalau kita curi-curi waktu di belakang itu.
Akhirnya sama orang tua diizinkan, tapi syaratnya pendidikan itu nomor satu.
Tidak boleh ditinggalkan kayak gitu.
Terus ya akhirnya kita boleh, saya sama kakak-kakak itu boleh ngamen ke jalan.
Kalau kita harus kita pagi sekolah dulu.
Kalau dulu kan sekolah cuma sampai siang.
Terus habis itu pulang sekolah itu tidur siang.
Terus makan dulu, mandi dulu, baru kita boleh jalan.
Seperti istirahat ya.
Tidak kehilangan waktu bermainnya ya, Novi ya? Iya.
Ya bermainnya di jalan sih.
Jadi itu sama kakak-kakak bertiga, berempat.
Berempat waktu itu.
Waktu itu maksudnya kayak ngamennya di jalan?
Ngamennya di jalan.
Dulu di pertigaan Ngagel Jaya.
Di situ sembari belajar juga. Jadi karena kalau
Jadi kalau waktu ngamen gitu, waktu senggangnya.
Kalau kita istirahat gitu kita buat ngerjakan PR.
Jadi dulu saya bisa baca, bisa berhitung ya karena dari jalanan itu tadi.
Jadi kalau dulu kan belum bisa beli buku gitu kan.
Buku-buku bacaan, apalagi saya masih TK.
Itu kalau bapak itu kalau ada spanduk baru dipasang gitu.
Itu mesti, "Nduk, Nduk, itu tulisannya apa?"
Jadi mau nggak mau saya harus belajar baca.
Terus ada mobil lewat, ada tulisannya gitu.
Dok, kalau itu tulisannya apa?
Oke, dan konon kabarnya juga Novi juga sempat menjadi salah satu atlet bina untuk panahan juga ya.
Dan beberapa kakaknya juga atlet binaan untuk olahraga wusu ya.
Nah, itu ceritanya bagaimana?
Jadi kan waktu sudah nggak di jalan lagi.
Tapi kalau memang kakak saya itu memang dari kecil memang sama bapak itu memang diarahkan ke olahraga.
Jadi memang kakak saya dulu.
Waktu kecil itu sempat lihat pertandingan internasional kan.
Terus bilang, "Bu, Bu, aku bisa nggak ngibarin bendera merah putih kayak gitu?"
Terus sama bapak sama ibu, bisa leh.
Penting kuncinya manut kayak gitu.
Jadi kalau saya kan sembari ngamen istirahat saya belajar.
Jadi dia push up, sit up kayak gitu.
Kadang kalau dia push up aja saya yang duduk di atasnya dia gitu.
Ini ya saudara ya.
Support semuanya.
Bapak sama ibu juga support semuanya ya sama mimpi-mimpi anak-anaknya.
Dari TK, kemudian SD, SMP, SMA, kemudian akhirnya kuliah di hukum ini gimana sih?
Kenapa Novi waktu itu kepikiran gitu, aku pengen hukum.
Maksudnya pengen milih hukum.
Enggak sih, enggak ada cita-cita dihukum sebenarnya.
Jadi memang waktu kecil itu bapak saya pernah ngobrol sama temennya sih.
Jadi beliau itu bilang kalau.
Nanti salah satu anakku ada yang kuliah di Fakultas Hukum UNAIR itu.
Jelaskan dengan singkat.
Dan aku dengar waktu itu, aku langsung dalam hatiku, aku nggak mau.
Aku nggak suka hukum, aku nggak suka politik.
Karena benar-benar di jalanan itu aku merasakan kejamnya politik, kejamnya hukum.
Saat itu seperti apa ya?
Itu kan mindsetnya saya anak kecil ya saat itu.
Jadi saya itu nggak mau.
Bagi saya itu hukum politik itu kejam, hanya menindas yang lemah itu.
Menurut saya dulu waktu saya masih kecil.
Tapi jadi saya belajar giat itu tujuannya biar terhindar dari.
Biar masuknya itu IPA, enggak masuk IPS.
Terus masuk nanti kuliahnya itu ndak hukum, ndak politik kayak gitu.
Tapi semakin saya berjuang keras ya untuk menghindari itu.
Jalan Tuhan itu semakin geret saya ke sana.
Sampai akhirnya suatu ketika waktu saya SMA. Kadang-kadang
Yang kita hindari justru malah.
Iya. Jadi waktu SMA itu akhirnya ketemu orang.
Beliau itu memang aktif di dunia anak juga sih.
Beliau itu di Lembaga Perlindungan Anak di Surabaya itu.
Kamu setelah lulus mau ke mana gitu.
Saya bilang mau jadi guru.
Terus beliau tanya, kenapa kok mau jadi guru?
Biarin yang atasan mau berpolitik mau apa pun ya kan.
Tujuan kita cuma mencerdaskan anak bangsa.
Kita hanya mengajar.
Dan beliau ketawa, katanya gini.
Untuk mengabdi kepada masyarakat itu tidak harus menjadi seorang guru.
Masyarakat kita itu banyak yang lemah kan hukum.
Terus beliau menyarankan kalau saya itu lebih baik masuk jurusan hukum aja.
Dan waktu itu saya menolak.
Tapi karena orangnya dari backgroundnya psikolog juga ya.
Mungkin pinter ya.
Jadi Jadi saya waktu itu kayak ditantang gitu. Ngebaca gitu.
Sampai akhirnya saya keceplosan janji gitu.
Jadi akhirnya waktu saya kan daftar SNPTN tuh.
Jalur undangan itu kan.
Jadi PTN jalur undangan ya?
Ya itu jalur undangan kan sekarang jadi SNPTN kan.
Itu tuh doanya cuma satu.
Bismillah nepatin janji gitu aja.
Dan waktu kuliah pun itu sempat keteteran.
Karena kan kalau IPA itu banyak gambarnya kan.
Waktu masuk hukum bukunya nggak ada gambarnya sama sekali.
Nah, ketika akhirnya sudah berhasil masuk di Fakultas Hukum UNAIR.
Kemudian waktu itu apakah mendapat beasiswa atau bagaimana ceritanya?
Jadi waktu SMA memang disarankan sama guru-guru untuk daftar bidik misi.
Tapi waktu pendaftaran saya lihat teman-teman saya yang menurut saya lebih mampu perekonomiannya daripada saya itu juga.
Daftar semua gitu loh. Dan saya mikirnya kalau teman-teman yang seperti itu juga daftar, aku.
Aku ngiranya gimana teman-teman di luar sana yang benar-benar pengen kuliah.
Karena saya kan sudah pernah merasakan gimana susahnya cari uang pengen sekolah gitu loh.
Jadi saya akhirnya mengurungkan niat untuk daftar bidik misi.
Waktu semester 1 di UNAIR itu didatangi sama pihak kampus.
Karena kuota bidik misi di UNAIR masih kosong.
Ya, terus saya ditanyain kenapa dulu tidak daftar.
Saya kasih tahu alasan saya tadi.
Dan beliau bertanya gini.
Kalau sekarang saya kasih kamu bidik misi, kamu mau nggak?
Tolong Mbak cari mahasiswa di UNAIR.
Kalau masih ada yang di bawah saya, tolong kasihkan.
Tapi kalau memang sudah tidak ada, nggak apa-apa kasihkan saya.
Terus aku bilang ya bukannya saya banyak uang atau gimana ya, bukan.
Karena kebetulan UKT saya waktu itu cuma 1 juta.
Bukannya 1 juta itu bagi saya nggak berarti, bukan.
Dalam arti insya Allah.
Kalau 1 juta saya masih bisa cari.
Kan saya dari kecil memang sama bapak diajari untuk kerja keras kan.
Jadi Tuhan melahirkan saya dengan posisi alhamdulillah sehat.
Jasmani rohani seperti ini.
Insya Allah saya masih bisa mencari uang untuk kuliah kayak gitu.
Jadi alhasil waktu itu saya nggak dapat bidik misi.
Tapi UKT saya turun.
Dari 1 juta turun jadi 500 ribu.
Itu ketalang semuanya ya?
Jadi tanpa banding kan harusnya kalau turun UKT gitu kan harusnya banding gitu. Saya.
Saya nggak pakai banding.
Turun sendiri dari pihak kampusnya menurunkan kayak gitu.
Kayak beda jauh gitu ya.
Pas lagi zaman.
Kalau pas aku namanya kan ujian mandiri, ujian masuk.
Itu persaingan tuh rada-rada keras nih pas lagi mau masuk ke PTN.
Hitungannya itu salah satu universitas favorit di gitu. PTN.
Favorit terutama di daerah Jawa.
Itu masih ngamen saat itu?
Kalau SMA kan sudah nggak ngamen.
sudah gak ngamen
Lari ke Panahan waktu itu.
Ya kalau aku sih belajarnya waktu di sekolah sih sebenarnya, kalau di rumah jarang belajar.
Karena kalau ada PR pun, kalau waktu senggang di sekolah, aku usahakan aku kerjakan.
Karena kalau udah lepas dari sekolah pasti banyak urusan lain yang tiba-tiba ada ini ada itu kayak gitu.
Jadi berusaha belajarnya di sekolah.

Nah, sekarang kita sudah terhubung nih dengan orang tua Noviana, Bapak Sutrisno.
Selamat pagi Pak Trisno.
Selamat pagi, Pak.
Ini Noviana sudah ada di studio nih, Pak.
Sebagai orang tua, Bapak sudah berhasil mendidik Noviana menjadi sosok yang seperti ini, lulusan terbaik.
Kemudian sekarang masih mengambil magister hukum.
Bagaimana sih Pak Bapak melihat perjuangan Noviana dan juga Bapak dan Ibu ini berjuang mendidik putra-putri sehingga akhirnya bisa sukses seperti ini, Pak?
Ya, perjuangannya penuh kesabaran.
Jadi ada kesulitan apa pun orang tahu, orang tua bisa tahu.
Waktu akhirnya Bapak melihat Noviana sudah berhasil meraih prestasi terbaiknya sebagai lulusan terbaik.
Bagaimana Pak waktu itu tanggapan keluarga Bapak dan Ibu pada waktu itu?
Ya, tentu sangat sewenang sekali.
Dari keterbatasan ekonomi yang seperti saya ini.
Bisa melahirkan wisudawan terbaik.
Nilainya di situ.
Pak Sutrisno, mungkin kita tarik garis ke belakang sedikit ya.
Novi ini anak kayak gimana sih kalau di mata Bapak?
Oh, anak saya itu nurut dia itu.
Jadi apa yang dikasih tugas orang tua itu dia tuh nggak pernah ngelak.
Jadi dia itu selalu dijalankan.
Masalah belajar seperti belajar gitu.
Tiap hari, besok pelajaran apa, Pi? Gitu.
Dia itu selalu siap.
Kadang-kadang ada pekerjaan rumah itu dikerjakan di sekolahan.
Ya Pak.
Novi, mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan ke Bapak yang sudah memberikan support luar biasa selama ini, Nov?
Supporter utama nih kayaknya.
Ya pasti supporter utama bapak sama ibu itu.
Ya pastinya ucapannya itu terima kasih yang sangat besar sekali karena dan mohon maaf sampai sejauh ini Novi masih belum bisa memberikan yang terbaik ya.
Karena bagi saya itu masih banyak hal yang belum bisa saya lakukan kayak gitu.
Jadi terima kasih banyak sudah sabar sama Novi.
Walaupun Novi kadang nyebelin, tapi bapak sama ibu tetap sabar.
Ada pesan buat Novi, Pak, agar karirnya.
Atau studinya semakin sukses lagi, Pak?
Ya, tentu orang tua, selaku orang tua itu memberi dukungan lagi supaya S2 ini bisa selesai dengan baik.
Jangan sampai terbengkalai.
Terima kasih ya Pak Sutrisno sudah bergabung di CNN Indonesia Good Morning untuk pagi hari ini.
Dan sekali lagi selamat buat Pak Trisno yang sudah berhasil mendidik putra putrinya menjadi luar biasa ya.
Tidak hanya Noviana ya, tapi juga kakak-kakaknya tadi juga berprestasi ya tadi mungkin.
di bidang olahraga ya
Ya. Nanti bisa Noviana ceritain sedikit. Tapi
Ini balik lagi ke Novi, kalau misalnya untuk pengalaman ngamennya, kita tarik berarti ngamen dari tahun keberapa?
Sampai tahun berapa?
Enggak sih, iya sih 2000-an.
Itu masih TK.
Itu sampai 2000 berapa ya?
Hampir 10 tahun waktu itu ya.
Sekitaran 2010-an.
kitaran dua ribu sepuluh an dua ribu sebelas itu
Itu ada suka dukanya apa sih kalau misalnya kita dapat informasi katanya dulu pernah diciduk ya sama Satpol PP?
Berkali-kali diciduk itu.
Gimana, boleh ceritain?
Ya jadi kan kalau ngamen itu kan pasti, kalau ngamen kan nggak boleh kan memang.
Itu kan pelanggaran.
Cuman ya gimana lagi, kita kan untuk bertahan hidup ya, daripada kita mencuri juga ditahan kan gitu kan.
Ya udah, itu nggak ada jalan lain.
Memang mungkin tuh batu batu loncatannya memang harus kita jalani gitu.
Ibu sama bapak itu mesti ngajarnya seperti itu.
Jadi ya kalau dukanya itu ya pas ketangkep itu.
Soalnya biasanya kalau dulu itu kalau pas ketangkap itu pasti kayak ditaruh di Liponsos kan.
Itu jadi kayak di sel gitu loh.
Dan itu campur cewek cowok, orang yang dulu ya, aku nggak tahu kalau yang sekarang.
Jadi kalau yang dulu itu yang saya rasakan tuh campur orang yang waras, rada nggak waras kayak gitu.
Memang yang gila memang di apa ya, disendirikan.
Cuma kan kalau orang yang rada nggak waras, ada kan kita nggak ada yang tahu kan.
Jadi cewek cowok jadi satu itu, waduh.
Dan nggak bisa tidur waktu itu.
Oke, terima kasih Novi sudah berbagi kebahagiaannya, berbagi kisahnya.
Mudah-mudahan kisah yang Novi sampaikan ini bisa menginspirasi semua orang.
Bahwa sebenarnya di mana kalau ada keuletan, ada kemauan, pasti di situ ada jalan untuk meraih kesuksesan.
Novin nanti katanya cita-citanya mau jadi hakim, Alfian.
Setelah lulus dari S2 hukum ini mau jadi hakim ya.
Kita doakan menjadi hakim yang amanah ya sama tugas.
Dan jadi hakim paling keren di Indonesia.
Hakim cewek paling keren. Oke.
Sekali lagi terima kasih, Novia.